Bagi Anda yang pernah berkunjung ke pusat wisata kaki lima Gabel Street Souk di Mekah, akan bisa merasakan suasana serupa di pusat wisata kuliner dan kaki lima kawasan Ampel, Surabaya.
Dijuluki Little Mekah Surabaya, kawasan Ampel ini menyajikan aneka jajanan Timur Tengah seperti kurma, samosa, pukis Arab, dan mariam atau roti canai.
Di bulan Ramadan, berburu takjil menjadi salah satu kegiatan masyarakat jelang berbuka puasa. Nah,
Sekarang saya akan ajak Anda ke Jawa Timur.
Rekan saya Eka Rima saat ini berada di salah satu lokasi ngabuburit.
Lagi di mana saat ini dan rencananya akan berburu takjil apa?
Saat ini saya sedang berada di kawasan Ampel.
Dan pemerintah Kota Surabaya menyebut kawasan ini adalah Little Makkah.
Karena memang salah satu landscape yang ada di kawasan Sunan Ampel ini ada yang mirip dengan kawasan pusat jajanan, kuliner, dan kaki lima di Mekah.
Street rock di pasar di Mekah itu juga mirip jalanannya seperti di Ampel ini.
Jika kita lihat berbagai jajanannya juga sangat mirip.
Di samping kiri saya ini ada martabak India, martabak Arab, ada roti canai, kemudian ada kebab.
Ada lagi ini yang spesial di sini, perpaduan antara kuliner dari Madura dan juga kuliner dari Timur Tengah.
Lah, ini adalah martabak mie.
Martabak mie yang disajikan dalam keadaan hangat.
Di jam-jam segini nih Elvira, kalau berkunjung di kawasan Ampel ini kita harus kuat iman memang.
Karena banyak sekali kuliner yang menggoda iman.
Bagi kita yang ingin berburu, jadi harus kuat imannya.
Karena banyak sekali jajanan yang bisa kita pilih di sini.
Tidak hanya martabak mini saja, tetapi berbagai jajanan seperti sambosa, kemudian roti mariam yang dalam kondisi hangat.
Jika datang ke sini kita bisa minta langsung untuk dihangatkan.
Menggunakan mentega, kemudian aromanya bisa cukup sedap sekali.
Kemudian ada jajanan yang khusus sekali hanya ada bisa dijumpai di kawasan Ampel ini saja.
Namun jika saat ini masih belum muncul jajanan yang satu ini, sekitar pukul 4 baru nanti akan muncul berada di area pusat kuliner yang berada di area depan ataupun di area dalam dari area kawasan Sunan Ampel ini.
Yaitu pukis Arab.
Cookies biasanya kan lembek gitu ya, dalam bentuk bulat.
Nah, ini pukisnya itu mirip dengan bluder bentuknya, tetapi lebih keras, kemudian juga lebih khas Timur Tengah untuk rasanya juga cukup enak sekali.
Dan itu patut dicari ketika kita menuju ke kawasan Sunan Ampel atau Little Mekahnya Surabaya.
Dan di kawasan ini jumlah pengunjung di tahun ini meningkat cukup drastis jika dibanding dengan tahun lalu.
Hari ini saja ada sekitar sudah setiap kali kunjungan itu.
Ada sekitar 300 sampai 500 orang yang masuk di kawasan kaki lima ini yang berada di kawasan Sunan Ampel.
Kemarin justru lebih ramai lagi karena kemarin adalah hari Kamis dan Jumat Legi.
Sebagai tradisi biasanya masyarakat banyak sekali berkunjung ke area Sunan Ampel ini untuk beriktikaf, kemudian juga untuk berdoa di kawasan Masjid Sunan Ampel.
Yang juga selalu ada di sini adalah kurma.
Permisi ya, Pak.
Nah, kurma ini beraneka ragam.
Di sini mulai ada lulu, Mesir, Syria.
Kemudian ada palm.
Banyak sekali jenis aneka kurma yang bisa kita dapatkan di sini.
Dan berbagai jajanan khusus dari Timur Tengah seperti kacang yang satu ini.
Khusus diimpor dari sana dan dijual di sini.
Ini cukup luar biasa sekali bagi masyarakat.
Karena yang berkunjung ke sini itu tidak hanya dari warga kota Surabaya saja.
Tetapi dari warga beberapa kabupaten kota lain.
Misalnya seperti di Gresik, Sidoarjo, Madura.
Mereka berkunjung ke sini.
Dan yang paling mudah sekali untuk ditemukan di sini adalah
Kebab yang satu ini, Elvira.
Kebab ini sudah dikemas.
Kemudian ketika kita membawa pulang.
Kita tinggal memanasi atau menggoreng saja ketika di rumah.
Jadi bisa dinikmati dalam keadaan fresh ketika dibawa di rumah.
Nah, bagi warga yang berkunjung ke sini juga tidak hanya kuliner.
Tetapi berbagai kebutuhan Ramadan.
Seperti pakaian muslim.
Di sini ada dijual dengan harga cukup terjangkau.
Di sini ada sekitar harga Rp50.000.
Dijual juga dengan harga grosir.
Sementara untuk berbagai aneka jajanan tadi.
Seperti yang berada di samping saya.
Ini dijual juga cukup murah.
Jadi di sini hanya dengan bawa uang 20.000 saja.
Kita sudah bisa kenyang ini.
Di sini kalau mau berbuka puasa.
Di kawasan Little Mekahnya Surabaya ini.
Dan bagi siapa saja yang akan berkunjung ke Surabaya,
Disarankan memang untuk bisa berkunjung ke Little Mekah Surabaya.
Baik, menunggu undangan Eka Rima.
Main ke Surabaya.
Tapi terima kasih informasi Anda langsung.
Dari Surabaya, Jawa Timur.